Pihak manajemen Hotel Peninsula Jakarta Barat membenarkan adanya penangkapan di salah satu kamar.
Oleh pihak Direktorat 4 Bareskrim Mabes Polri pada Minggu malam.
Dalam keterangan pers Senin siang, pihak hotel tidak mengungkapkan kronologi penangkapan secara detail.
Namun pihak Hotel Peninsula tidak menyebutkan siapa yang ditangkap oleh pihak Direktorat 4 Bareskrim Mabes Polri.
Pihak hotel enggan menyebut siapa saja yang ditangkap dan beralasan pihaknya tidak mengetahui proses penangkapannya.
Menjaga klarifikasi betul bahwa tadi malam kurang lebih pukul 8.50 malam.
Kami menerima tamu dari kepolisian, membawa surat tugas resmi dan meminta akses juga pendampingan dari pihak kami.
Terkait salah satu penghuni kamar yang menginap di Hotel Menara Peninsula Hotel.
Sesuai dengan surat tugas yang telah divalidasi, maka kami mendampingi ke kamar yang dimaksud.
Kurang lebih sampai sekitar pukul 1 dini hari.
Pemeriksaan berlangsung, lalu akhirnya.
Pihak kepolisian langsung membawa oknum yang.